Dan untuk mengetahui situasi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di sekitar kawasan Monumen Nasional Jakarta Pusat.
Selamat siang Taza. Taza, sejak dimulai pada pukul 3 pagi tadi, saat ini seperti apa situasi di tempat Anda melaporkan?
Seperti apa jalannya reuni aksi damai 212 di sana saat ini, Taza? Selamat siang, Fani. Tadi saya melihat bahwa memang kawasan Monas ini sangat padat sekali oleh para peserta reuni Akbar Mujahid 212. Tadi pagi sekitar pukul 5 memang semakin banyak orang yang berdatangan, padahal mereka juga
Kawasan Monas ini sejak kemarin malam. Namun memang semakin banyak orang yang berdatangan ke Monas sejak mulai pukul 5 pagi hingga tadi puncaknya saya lihat sekitar pukul 9 pagi. Kalau Anda lihat
Sudah mulai banyak dari peserta ini yang mulai kembali pulang ke rumah mereka masing-masing melanjutkan hari-hari mereka.
Begitu tadi setelah adanya pidato yang dibawakan oleh calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto.
Dan tadi setelah Prabowo Subianto menyampaikan pidatonya, memang mayoritas para peserta memutuskan untuk kembali.
Karena memang hari sudah mulai terik, banyak dari para peserta wanita yang kemudian mengeluhkan karena memang cuaca yang cukup panas pada hari ini.
Apalagi juga ada anak-anak dan juga lansia, mereka kemudian memutuskan untuk kemudian.
Menyudahi reuni pada hari ini.
Begitu banyak yang mereka kemudian pulang.
Kalau kita lihat pada sampai saat ini masih banyak juga peserta yang kemudian sudah mulai bergerak dari arah tengah Monas.
Menuju ke arah pintu Irti ataupun pintu keluar ke arah Patung Kuda, begitu menuju ke arah Medan Merdeka Selatan.
Hingga saat ini masih terus berlangsung.
Kalau tadi sekitar pukul 9 hingga pukul 10 pagi sangat padat sekali.
Bahkan Fani, untuk bergerak saja memang cukup sulit.
Untuk sekarang ini memang bagi para peserta yang ingin keluar menuju ke arah Patung Kuda sudah mulai lebih lenggang.
Dan memang tidak ada lagi peserta-peserta yang berdatangan, mereka hanya saat ini pulang saja, Fani.
Setelah tadi sebelumnya ada beberapa kata sambutan dari tokoh politik yang hadir dalam acara reuni ini, apa agenda selanjutnya, Taza?
Kalau setelah pidato Prabowo Subianto memang sudah ada agenda-agenda selanjutnya.
Tadi kita lihat adanya pidato yang dibawakan juga oleh Bahtiar Nasir.
Dan juga adanya telekonferensi yang dilakukan bersama dengan Rizik Syihab dari Mekah, Arab Saudi.
Sebelumnya memang telekonferensi ini dijadwalkan pada pukul 10.50 pagi, namun jadwalnya menjadi maju sekitar pukul 10 pagi.
Itulah mengapa memang rangkaian acara ini yang awalnya dijadwalkan untuk berakhir sekitar pukul 12 siang jadi maju berakhirnya.
Jadi saat ini sudah bisa dikatakan sudah berakhir, Fani.
Baik, Taza, dalam telekonferensi yang tadi juga sudah sempat
Dilaksanakan antara Rizik Syihab dengan para peserta aksi.
Apa saja yang disampaikan Rizik Syihab dalam telekonferensi tersebut, Taza?
Secara spesifik, Fani, sayangnya memang saya tidak bisa menyampaikan apa saja yang kemudian telah disampaikan oleh Rizik Syihab.
Karena memang posisi saya berada memang cukup jauh dari bagian panggung.
Memang ini juga dirasakan oleh kebanyakan dari peserta reuni 212.
Bahwa memang sangat disayangkan sekali bahwa dengan panggung yang mereka miliki sangat besar sekali.
Mereka tidak memiliki sound system.
Yang baik begitu sehingga tidak semua peserta reuni ini benar-benar dapat mendengarkan apa isi dari pidato baik yang dibawakan oleh Zulkifli Hasan, Prabowo Subianto.
Ataupun bahkan isi dari telekonferensi yang disampaikan secara langsung oleh Rizik Syihab tadi pagi.
Saya cuma dapat informasi bahwa memang di antara isi dari telekonferensi tersebut adalah mengenai nilai-nilai kebersamaan.
Yang kemudian diulang ulang terus menerus tadi oleh Rizik Syihab.
Namun memang secara garis besarnya saya tidak dapat memastikan apa saja isi pasti dari.
Telekonferensi tersebut karena memang dari posisi saya melaporkan saat ini.
Saya sama sekali tidak bisa mendengarkan apa isi dari telekonferensi tersebut.
Apalagi dengan sinyal telekomunikasi yang sangat-sangat buruk di kawasan ini.
Karena banyaknya orang yang berada di Silang Monas, memang beberapa sejumlah.
Beberapa provider dari telekomunikasi ini memang tidak bisa mendapatkan sinyal yang baik.
Begitu untuk kemudian saya dapatkan informasi dari kawasan di dalam Monas, Fani.
Lalu Taza, kita melihat ini massa bergerak, ada yang menuju ke rumah masing-masing.
Atau kembali kegiatan masing-masing dan juga tadi Anda sempat sampaikan ada yang menuju ke IRTI begitu.
Lalu bagaimanakah pengamanan di sana saat ini, Taza?
Untuk pengamanan memang saya tidak bisa melihat seperti misalnya sebelum-sebelumnya.
Pada saat ada aksi-aksi misalnya ataupun demonstrasi.
Kita bisa melihat banyaknya pihak kepolisian ataupun pihak-pihak dari Angkatan Darat.
Begitu yang berada di mana-mana.
Untuk saat ini saya lihat memang lebih kepada blending in.
Begitu saya tidak banyak melihat banyaknya personil di sini.
Memang saya melihat adanya sejumlah
Mobil-mobil begitu yang dimiliki oleh kepolisian yang berada di sini.
Melakukan penjagaan beberapa anggota Dinas Perhubungan dari Pemprov DKI Jakarta yang melakukan pengamanan.
Di sekitar Jalan Medan Merdeka Selatan dan juga Medan Merdeka Barat.
Terutamanya Fani, saya lihat juga mereka berada di sana.
Namun untuk jumlahnya dari informasi yang saya dapatkan untuk Angkatan Darat sendiri dari Kodam Jayakarta.
Mengerahkan setidaknya ada 2.000 personel yang dikerahkan untuk mengamankan di sekitar kawasan Silang Monas.
Dan juga dari pihak kepolisian memang tidak menyebutkan secara spesifik.
Berapa anggota personil kepolisian yang
Mereka kerahkan untuk mengamankan Silang Monas.
Namun untuk keperluan pengamanan lalu lintas sendiri tidak hanya di kawasan Silang Monas.
Namun juga di beberapa titik lainnya seperti kawasan Kebon Sirih dan juga Juanda.
Bahkan di kawasan veteran.
Ini memang diperkirakan mencapai 1.500 personil.
Apalagi pada hari ini ada juga dilaksanakan Car Free Day.
Ataupun hari bebas berkendara yang bisa dilakukan di DKI Jakarta.
Jadi memang ini yang kemudian kita lihat pengamanannya agak cukup ketat.
Namun memang bisa dipastikan bahwa jumlahnya mencapai ribuan hingga saat ini.
Dan hingga acara selesai, acara.
Ini berlangsung secara kondusif, Fani.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat atas laporan langsung Anda dari kawasan Monas, Jakarta.